Tapi bukan Mika yang ngelakuin ini, Bu.
Kamu gak usah belain dia ya.
Kamu mau punya nasib yang sama kayak dia?
Mau saya pecat?
Tunggu apa lagi kamu?
tunggu apa lagi kamu
Kamu duduk dulu, duduk dulu.
Kamu yang tenang.
Kamu cerita sama ibu ada apa?
Aida cerita sama ibu.
Bang Kohar.
Kenapa sih, Kohar?
Bang Kohar selingkuh, Bu.
Bye.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Kamu pulang bareng saya aja ya.
Soalnya udah malam.
Ya udah kalau gitu.
Saya duluan ya.
Ya gimana kerja kamu?
Aku lagi malas ngomongin kerjaan.
iya apaan sih

cuma aku bantu bantu doang
Mana tadi?
Gak ada apa-apa sih.
Cuma aku bantu-bantu doang.
Cuma bantu-bantu doang.
Nggak cemburu, biasa aja.
Kamu jujur aja deh sama aku.
Kamu cemburu kan?
Justru aku tuh senang kalau kamu cemburu.
Berarti kamu tandanya sayang sama aku.
Ya gak mungkin lah aku cemburu sama dia.
Ya dia kan sahabat aku.
Dan dia juga baik orangnya.
Terus kalau nggak cemburu.
Emang aku nggak boleh ya nanya-nanya?
Coba sini tangannya.
Gang sebelah kiri.
Mending sekarang kita pulang.
Yaudah kalau gitu kamu hati-hati, Gi.
Hati-hati, jangan terlalu banyak mikirin aku.
Ntar makin cinta.
Apaan sih kamu? Udah pulang.
Jangan kemalaman tidurnya.
Dah, pacarnya Bimo.
Dadah pacarnya Mike.
Mereka.
udah ada pacarnya
Assalamualaikum.
Kak Aida? Kak Aida ngapain ke sini?
Gak boleh. Aku nginep sini.
Iya boleh lah, Kak.
Perempuan apaan kamu?
Jam segini baru pulang.
Awas ya, kalau sampai kakak denger.
Kamu kerjanya gak becus.
Kok bisa kayak gini sih?
Aduh Mika, kalau sampai Pak Ramli tahu,
Aku bisa dipecat.
Aduh, gimana ini, Meka?
Tenang, tenang, tenang.
Pasti kamu pencet tombol ini ya?
Terus sekarang gimana, Meka?
Ya udah bentar, bentar ya.
Aduh, ada apa ini?
Ini pasti kamu salah pencet tombol lagi ya?
Bapak udah bilang jangan pencet tombol yang ini.
Kenapa kamu pencet lagi?
Jadi rusak di mesinnya.
Ya ampun, Meka.
Ini semua pasti gara-gara kamu kan?
Bukan, Bu, bukan. Bukan saya.
Kamu tuh bener-bener ya.
Dari awal kerja gak pernah becus.
Seharusnya dari awal saya ngeliat kamu.
Sudah saya pecat kamu dari sini.
Mulai detik ini saya nggak mau lihat muka kamu di sini.
Enggak, Bu, bukan.
Tapi bukan Mika yang ngelakuin ini, Bu.
Kamu gak usah belain dia ya.
Kamu mau punya nasib yang sama kayak dia?
Mau saya pecat?
Tunggu apa lagi kamu?
Ntar pulang kampus temenin aku ya.
jadi aku tuh pengen beli hadiah buat mama

Kan kamu cewek.
Pasti kamu lebih tahu dong.
Hadiah yang pas buat mama aku.
Mah, mendingan kita ke butik sekarang aja yuk.
Soalnya kan Mama juga harus milih baju buat ke pameran nanti.

Masih kayaknya mau pakai baju yang ada aja deh.
Gak perlulah beli-beli baju baru gitu.
Mah.
Mama tuh gak paham banget sih.

Dina ngajakin Mama shopping.
Dia tuh pengen banget, pengen pilih baju yang dia suka.

Dia kan pengen tampil cantik, mah.
Di depan cowok yang dia suka.
Ya kan, Din?
Mama kasih tahu ya.
Kamu tuh gak perlu nunjukin rasa suka yang berlebihan sama cowok.
Cowok tuh gak seneng sama cewek yang terlalu agresif yang ngejar-ngejar.
Ma, sini. Sini ikut Papa sebentar.
Sekarang Dina itu udah beranjak dewasa.
Itu artinya dia baru pertama kali.
Merasakan rasanya jatuh cinta.
Kamu kan sebagai ibunya bisa dong.
Sebagai teman curhatnya dia.
Ya, paling nggak sharing pengalaman kamu dulu lah.
Dia salah pergaulan.
Aku memang kurang perhatian pada Dina.